Selanjutnya berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini terjadi penambahan 5.533 kasus baru COVID-19.
Total positif COVID-19 di tanah air kini mencapai 549.508 kasus.
Sedangkan pasien sembuh bertambah 4.001 orang, sehingga total pasien sembuh hingga saat ini yakni 458.880 orang dengan rasio kesembuhan mencapai 83,5%.
Sedangkan kasus kematian di tanah air sayangnya juga bertambah 118 orang hingga total pasien COVID yang meninggal dunia mencapai 17.199 jiwa.